Sebuah video tentang penumpang Commuter Line yang berkelahi merebutkan kursi viral di media sosial.
Ternyata gesekan antar penumpang kereta kerap terjadi.
Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat mengajak Anda untuk melihat.
Bagaimana sebenarnya kondisi di dalam kereta saat jam masuk kerja?
Beginilah kondisi di Stasiun Depok Baru di pagi hari.
Ratusan penumpang mengantre untuk menaiki kereta.
Penumpang pun harus pasrah berdesakan dan mencari celah untuk berdiri.
Tak jarang, penumpang juga terjepit pintu saat mencoba menaiki kereta.
Maklum saja, banyak warga yang tinggal di kota satelit namun bekerja di Jakarta yang bergantung pada KRL.
Karena padat, bahkan untuk bergerak saja sulit.
Saat kereta berhenti di stasiun berikutnya.
Penumpang yang naik malah lebih banyak dibandingkan yang turun.
Tak jarang, kereta yang hendak berhenti mendorong kerumunan penumpang sehingga terhempas.
Bisa Anda bayangkan jika ada anak kecil yang tidak diberi tempat duduk.
Hal ini tentu saja berbahaya bagi keselamatan sang anak.
Kesulitan juga dirasakan oleh penumpang yang turun.
Di dalam kereta, saya bertemu Ismiati, wanita berusia 58 tahun.
Ia mengeluhkan masih adanya penumpang yang
Tidak memahami konsep penumpang prioritas.
Hampir 58. Hampir
Usia hampir pensiun dah.
Habis kadang-kadang kita udah deket-deket.
Ngasih tempat duduk, tapi saya minta kadang-kadang ya.
Seringnya dikasih sih. Seringnya.
Cuman kalau dia baru lagi pulas, kasihan juga.
Memang harus diminta.
Dulu ya, Bu ya.
Apa yang dikeluhkan Ismiati ternyata dirasakan juga
Oleh penumpang lainnya.
Ya gimana ya, susah ya.
Ya emang kalau tiap hari suka pada berantem sih.
Kita kalau kayak turun nggak mau ngalah gitu.
Padahal, kursi yang disediakan harusnya diutamakan bagi penumpang prioritas.
Yakni lansia, penyandang disabilitas, ibu hamil, dan anak-anak.
Penumpang berharap pemerintah dapat menambah jumlah armada.
Dan mempersering kedatangan kereta di stasiun.
Untuk menghindari konflik antar penumpang.
Mumtazah Catra Diningrat, Jakarta.